Dari Probolinggo, karena beroperasi di siang hari, sejumlah tempat yang menjadi area mangkal para wanita penjajah seks komersial digerebek Satpol PP.
Dari aksi razia ini, sejumlah PSK berhasil dijaring petugas.
Adu mulut antara petugas Satpol PP dengan dua orang perempuan yang diduga sedang menunggu tamu ini.
Terjadi di lokalisasi prostitusi di Dusun Watu Riti, Desa Lumbang, Probolinggo.
Kedua perempuan tersebut disinyalir PSK yang sedang beroperasi. Namun keduanya membantah jika mereka adalah pekerja seks komersial.
Tak hilang akal, petugas kemudian memeriksa identitas keduanya.
Setelah diperiksa, ternyata keduanya warga Pasuruan, bukan warga setempat seperti pengakuan sebelumnya.
Petugas kemudian membawa keduanya bersama seorang wanita lainnya yang diduga mucikari ke kantor Satpol PP setempat untuk diperiksa lebih lanjut.
Razia ini merupakan bentuk ketegasan petugas untuk memberantas tindak asusila di bulan suci Ramadan.
Selain di Desa Lumbang, razia juga dilakukan di Desa Sepoh Gembol.
Namun di tempat ini petugas harus gigit jari.
Diduga razia bocor karena saat petugas ke TKP, para PSK sudah melarikan diri.
Menurut Kanit, Tim Reaksi Cepat Satpol PP Kabupaten Probolinggo,
Sampai sejauh ini masih ada warung-warung makanan yang diduga menyajikan wanita penghibur di siang hari.
Meski saat ini tengah menjalankan ibadah puasa.
2 PSK, 1 mucikari.
Yaitu mucikarinya Bu Cikra namanya.
Terus yang dua PSK ini asalnya dari Pasuruan.
Sementara PSK yang tertangkap akan didata dan dikembalikan ke tempat asalnya masing-masing.